Kita awali Happening Now kali ini dari informasi terkait kondisi David Ozora, korban penganiayaan Mario Dandy yang semakin baik pada Kamis siang.
David sudah dapat membuka mata dan juga menggerakkan jari tangan, tetapi belum dapat diajak berkomunikasi.
Hal itu disampaikan kuasa hukum keluarga David, Syahwan Are.
Syahwan mengatakan David belum dapat diajak berkomunikasi secara langsung karena masih dirawat di ruang perawatan intensif atau ICU Rumah Sakit Mayapada, Kuningan, Jakarta Selatan.
Terkait proses hukum, Syahwan mengatakan pihak keluarga terus memantau perkembangannya sesuai dengan bukti, keterangan saksi, dan juga fakta-fakta hukum.
Alhamdulillah kalau tangan bergerak itu sudah mulai bagus, secara fisiknya mulai bagus, terus kaki juga bergerak, meleknya juga tidak lama, matanya itu dibuka sekitar 1 sampai 5 sampai 6 detik.
secara fisiknya mulai bagus